Wakil Gubernur DKI Jakarta Ahmad Riza Patria mengatakan tingkat kepatuhan masyarakat dalam menerapkan protokol kesehatan 3M masih rendah.
Hal yang disampaikan oleh Wagub DKI Jakarta menanggapi pernyataan Presiden Joko Widodo yang mengatakan pemberlakuan PPKM atau PPKM di Jawa dan Bali tidak efektif.
Temui di kantor PMI DKI Jakarta Selasa pagi, Ahmad Riza Patria mengakui PPKM di DKI Jakarta belum menunjukkan hasil yang memuaskan.
Meski demikian, Pemprov DKI Jakarta terus menambah, meningkatkan kualitas fasilitas kesehatan seperti ketersediaan ruang perawatan intensif atau ICU serta jumlah tenaga kesehatan.
Mengantisipasi bertambahnya jumlah pasien COVID-19 yang meninggal, Pemprov DKI Jakarta juga menambah 17.000 petak makam.
Kami minta masyarakat bisa terus meningkatkan disiplin 3M.
Jadi betapapun baiknya regulasi yang kami buat, sebanyak apa pun aparat yang kami hadirkan,